Inilah momen saat sebuah mobil sedan mewah menghalangi laju mobil pemadam kebakaran BPBD Kota Denpasar di Jalan Teuku Umar, Denpasar, Bali.
Nampak sedan tak mau menepi meski sopir damkar telah membunyikan sirine dan juga klakson berulang kali.
Video yang diunggah oleh Gede Purwa Naryana, salah seorang relawan BPBD Kota Denpasar di akun media sosial miliknya ini langsung viral pada Senin pagi.
Semestinya bukan untuk memviralkan mobil tersebut, tapi tujuan saya sebenarnya untuk mengedukasi kepada masyarakat agar masyarakat itu sadar akan kendaraan emergensi. Jadi.
Terkait insiden ini, petugas dari Direktorat Lalu Lintas Polda Bali langsung melakukan pencarian terhadap pengemudi sedan untuk dimintai keterangan.
Kepada polisi, pengemudi sedan yang belakangan diketahui merupakan seorang perempuan berusia 40 tahun mengaku tak bermaksud menghalangi mobil damkar.
Melainkan ia panik dan bingung untuk mengambil haluan.
Setelah kita klarifikasi yang bersangkutan, tidak ada niat untuk menghalangi dari ibu tersebut.
Dia hanya karena panik saja. Di belakangnya ada klakson kencang, ada teriak-teriak, dia panik.
Makanya menurut keterangan yang bersangkutan, saya lewati simpang, habis itu saya pinggir Pak katanya.
diketahui peristiwa ini terjadi di kota denpasar
Pada hari Minggu saat mobil pemadam kebakaran BPBD Kota Denpasar hendak mengisi air untuk memadamkan kebakaran di sebuah rumah mewah di Pemogokan, Denpasar Selatan.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.